Pemandangan tak biasa terlihat di kantor salah satu agensi kawasan Jakarta Selatan.
Bagaimana tidak, biasanya pukul 9 pagi kursi masih kosong.
Dan aktivitas baru dimulai pukul 11.
Tapi khusus untuk berburu tiket konser band asal London, Coldplay.
Suasana meriah terlihat di kantor ini.
Tak jarang, bunyi hentakan meja atau sesekali teriakan histeris.
Terdengar kala sejumlah karyawan swasta ini berburu tiket.
Yang dijual dengan rentang harga 800.000 hingga 11 juta rupiah.
Buat aku agak sayang untuk keluar duit banyak.
Cuma demi untuk nonton konser.
Tapi kalau untuk konser yang ini aku rela ngeluarin duit berapapun.
Jadi saya bakal berjuang dan nggak bakal nyerah.
Untuk dapetin tiket ini.
Kalau nggak dapet, karena ini aku pengen banget.
Jujur, aku masih akan tetap usaha.
Sebisa mungkin lewat jastip mungkin.
Begitu terasa euforia perangnya.
Bahkan saat ini saya sedang berada di salah satu kantor.
Yang memang melonggarkan karyawannya untuk ikut langsung war ticket.
Dan bisa saja ini juga terjadi di tempat Anda.
Tapi apa sih sebenarnya?
Pemicu yang memang merebakkan fenomena war ticket ini.
Menurut pengamat sosial Devi Rahmawati,
Faktor penting kerelaan seseorang berburu tiket adalah peran musik.
Sebagai pelepas stres atau rekreasi yang esensial.
Bahkan, ia menyebut survei 5 hingga 10 tahun terakhir menunjukkan.
Ada 6 dari 7 anak muda yang menjadikan musik sebagai bagian penting hidupnya.
Termasuk mendengarkan musik-musik hits dari Coldplay.
Di Gelora Bung Karno pada 15 November mendatang.
Tapi pertanyaannya kan tentu kenapa mereka berburu tiket tadi?
Ya tadi jawabannya.
Menjadi pusat perhatian.
Itu menjadi salah satu tujuan hidup utama manusia-manusia digital.
Melalui pengalaman atau experience langsung seperti menonton konser.
Dalam maraknya perburuan tiket,
Tentunya akan menjadi hal membanggakan bagi yang berhasil meraih momentum ini.
Raffis Arinugraha, Suryo Utomo, Jakarta.